Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly meneguhkan status kewarganegaraan sebanyak 277 warga tanpa identitas di Sulawesi Utara sebagai warga negara Indonesia.
Pengesahan status ini dilakukan oleh Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly di Manado pada Sabtu malam.
Mereka selama ini tinggal di wilayah Indonesia tanpa identitas.
Sebagian besar mereka adalah orang Filipina yang telah lama menetap di wilayah Indonesia dan menikah dengan warga lokal.
Sampai saat ini masih ada 499 permohonan untuk menjadi warga negara Indonesia yang masih diproses Kemenkumham Sulawesi Utara.
Saudara-saudara kita yang dulu disebut Sangihe Philippines dan masih ada di sana Filipina Sangihe yang tidak jelas status kewarganegaraannya, padahal mereka sudah puluhan tahun, bahkan ada yang beranak cucu di Indonesia. Salah satu dari potensial masalah pada daerah perbatasan tersebut adalah mengenai status kewarganegaraan seseorang.
Konstitusi kita menganut prinsip pemberian perlindungan maksimal bagi segenap bangsa.
Antara lain melalui pasal 28D ayat 4 Undang-Undang Dasar 1945 yang berbunyi.
Setiap orang berhak atas status kewarganegaraan.